Sementara untuk mengantisipasi daerah rawan banjir,
Pemerintah Kota Surabaya melakukan sejumlah persiapan.
Sejumlah antisipasi pun dilakukan.
Mulai dari penambahan rumah pompa,
Hingga memperluas pembangunan box culvert di bawah jalur pedestrian.
Surabaya berpotensi besar terendam banjir.
Secara topografis, Surabaya relatif datar.
Sehingga kecepatan aliran airnya rendah dan dapat menimbulkan sedimen.
Secara geografis, Surabaya merupakan muara dari daerah aliran sungai besar yaitu Brantas.
Dan secara demografis Surabaya padat penduduk dengan jumlah sekitar 3
Artinya, potensi sampah juga banyak dan dapat menghambat aliran air.
Untuk mengantisipasinya, pemerintah Kota Surabaya berupaya.
Mengembalikan saluran air sesuai dengan kapasitasnya.
Dengan mengeruk sedimen baik secara manual maupun menggunakan alat berat.
Muara sungai juga dilengkapi dengan.
Pompa air untuk menjaga saat hujan turun bersamaan dengan air laut pasang.
Dengan menutup pintu laut dan memaksimalkan pompa air.
Dari target 76 lokasi, baru terdapat 55 lokasi rumah pompa di seluruh wilayah di Surabaya.
Beberapa di antaranya telah ditingkatkan kapasitas tarikan airnya.
Dari 1,5 meter kubik per detik menjadi 3 meter kubik per detik.
Sedangkan saluran-saluran air yang ada di kota Surabaya ini tidak mungkin lagi dilebarkan.
Jadi salurannya tetap, kemudian lahan.
Lahan-lahan resapannya sudah mulai berkurang.
Akhirnya yang harus kita lakukan adalah melakukan normalisasi itu.
Jadi saluran-salurannya itu kita perdalam.
Jalur pedestrian juga menjadi perhatian pemerintah.
Box culvert dibangun di bawahnya dan terhubung dengan pompa serta saluran air.
Untuk menanggulangi genangan air yang ada di kawasan sekitar.
Selain berfungsi sebagai jalur pejalan kaki,
Juga berfungsi sebagai saluran sekunder atau tampungan.
Sementara. Pemerintah Kota Surabaya harus mengebut pengerjaan sesuai target.
Utamanya di wilayah yang beresiko tinggi terendam banjir.
Seperti Surabaya Utara dan Surabaya Barat.
Serta selalu siaga jika sewaktu-waktu banjir sulit surut.